Lo kenapa panik kayak gitu?
Lo di mana sekarang?
Gue ke kampus sekarang.
Kita bisa pulang tanpa gangguan dari batu bata.
Kamu tuh ya sebel bener sama pangeran.
Waktu gue denger semua omongan lo.
Konsultan hati. Konsultan hati.
Tapi jurusannya.
Ilmu komunikasi. Harusnya gue psikolog ya? Sorry.
lo udah ngerti
lo udah ngerti
putri si konsultan hati
tapi jurusannya ilmu komunikasi
harusnya gue psikolog ya
harusnya gue psikolog ya
Gue bisa ngeluapin semua isi hati gue.
Gue harus perjuangin perasaan gue.
Apalagi gue gak yakin sama pangeran.
Gue yakin banget.
Nantinya dia pasti bakal nyakitin Putri. Halo, Cit.
Sisi nyebelin dia tuh gak bisa dibohongin.
Ibu bingung ya.
Kamu tuh sebel sama pangeran.
Tapi kamu tuh tahu banyak tentang dia.
Dan rasanya kamu kayak ngertiin dia banget.
Kalau misalnya pangeran denger ibu ngomong kayak gitu.
Nanti dia kepedean.
Aku ngerasa ada yang aneh sama supir taksi ini ya.
Kenapa sih, Bu?
Kok dari tadi ngeliatin depan terus?
Tapi kayaknya gak ada apa-apa deh.
Gue denger suara hati batu.
Kalau sampai usus goreng tahu gue yang jadi supir taksi.
Gue tahu itu lo. Lo ngapain di sini?
gua tau itu lo
Gak usah kegeeran deh.
Gue mau nyetirin Bu Nawang.
Berhenti, usus goreng.
Iya, mau nasi goreng.
Maaf, gue gak sengaja.
Sakit tau gak sih?
Ya gue kan gak sengaja.
Lagian lo kenapa sentil-sentil jidat gue?
Kan jadi gak fokus orang nyetir.
Ya lo kenapa?
Nyamar jadi supir taksi segala.
Lo mau jadi hero buat gue sama nyokap gue?
Kan gue udah bilang mau gue anterin.
Kenapa sih menyebalkan?
Lo yang menyebalkan.
Gue ini selalu salah di mata lo, tau gak?
Selalu salah.
Laki-laki selalu salah di mata perempuan.
Padahal niat gue kan baik.
Lagian dia sih, Bu, bikin ribet.
Dia yang bikin emosi.
Dia yang bikin ribet.
Kan gue gak perlu menyamar kayak gini.
Kita gak bakal ketemu kan?
Ya kenapa nggak lo iyain aja?
Ya kenapa lo gak usah nyamar?
Ya gue gak butuh pertolongan lo.
Butuh. Enggak.
Udah, stop.
Kalian gak malu dilihatin sama orang-orang?
Pangeran masih aja sulit dihubungin.
Apa dia masih di rumah sakit ya?
Bawa mobilnya kok pelan amat?
Di depan banyak orang, Pak.
Kayaknya ada supir taksi yang lagi berantem sama penumpangnya, Pak.
Lo yang ribet.
Ibu aja tahu kok niat gue baik.
Gue ini bukan cuman ganteng, bukan cuman baik.
Tapi juga tajir dan mendekati sempurna.
Jadi dengerin tuh kata ibu.
Hah, anak muda zaman sekarang.
Gak pernah dengerin kata-kata orang tua.
Padahal lo tahu, omongan ibu itu selalu benar.
Apaan sih lo sotoy banget jadi orang?
Ibu gue gak belain.
Ibu nggak belain dia. Karena
Ibu tahu mana yang baik, mana yang sok baik.
Ibu, aku sakit banget, Bu, tadi.
Ibu, aku sakit hati.
Salah terus di mata dia.
Aduh, sakit, Bu.
Bu, tangan aku sakit.
Ada apa ini ribut-ribut?
Mereka berdua dari tadi berantem.
Saya sih udah coba tenangin, Pak.
Atau gini, Bapak coba aja supaya bisa tenang, Pak.
Gara-gara usus goreng, jadi urusan sama polisi lagi kan?
Kalau memang nggak mempan juga, Pak.
Dibawa kantor polisi.
Eh, netizen jangan ikut campur deh.
Sudah, sudah, sudah.
Pak, Pak, tenang, Pak.
Ini kita cuman biasalah berselisih pendapat.
Ini sering terjadi dalam urusan rumah tangga.
Gimana pun juga kan namanya putri untuk pangeran.
Jadi ini hal yang biasa lah, kita nggak berantem ya kan sayang?
Kita gak berantem kan?
Baik-baik aja kan?
Iya, salah paham, Pak.
Dan yang Putra itu sahabatnya, Pak.
Ya mereka berdua emang suka berantem.
jadi kalau kita berdua berdua
kita bisa berhubungan ya
Jadi kalau urusan rumah tangga, selesaikan di rumah.
Jangan di jalan.
Dan ibu tolong nasihatin putrinya dan sahabatnya ini.
Terima kasih, Pak.
Ya sudah, kalian sebaiknya bubar.
Ini urusan rumah tangga.
Kalau berantem di rumah dong, jangan di jalanan.
Mari, Bu, selamat siang. Siang.